Saya ingin menyampaikan, melaporkan progres khususnya peralatan. Peralatan yang pertama.
Terkait peralatan menembak itu sudah tiba, sudah 6 bulan lalu dan sudah terpasang.
Peralatan khusus untuk biliar itu sudah tiba di Timika minggu yang lalu dan sudah terpasang.
Peralatan khusus untuk layar itu sudah tiba karena pembelanjaannya di Inggris dan sudah tiba.
Di Jakarta dan 2 hari lagi itu sudah diberangkatkan melalui kapal putih menuju.
Jayapura. Dan juga itu terkait dengan beberapa peralatan yang akan dikirim, terkait juga dengan peralatan untuk
Bola voli itu terkait juga dengan karpetnya dan seterusnya sudah semua akan dikirim dan akhir.
Juli ini semua sudah akan tiba di Jayapura.